Di lokasinya yang ke arah Cempaka Putih.
Kobaran api dengan cepat meludeskan seluruh bangunan kantin di Pool Bus Transjakarta.
di pusat penyimpanan barang di Pulau Gadung pada Minggu malam.
Karyawan dan awak bus yang berada di lokasi berusaha memadamkan api.
Dengan menggunakan alat pemadam ringan, namun kobaran api tetap membesar.
Petugas pemadam dari sektor Pulo Gadung yang tiba di lokasi.
Akhirnya memadamkan api setengah jam kemudian dengan 4 unit mobil pemadam kebakaran.
Kebakaran diduga akibat korsleting listrik saat kantin ditinggal penghuninya.
Sementara di Kabupaten Mojokerto, Klenteng Hiap Tiang Kiong Minggu siang juga terbakar.
Bagian yang terbakar adalah altar dan tempat peribadatan umat Konghucu.
Warga dan petugas sempat kesulitan masuk untuk memadamkan api.
Karena pintu dalam keadaan terkunci.
Petugas pemadam kemudian mendobrak pintu.
Seluruh bangunan depan dan alat-alat peribadatan.
Pada pukul 9 pagi, kelenteng masih dibuka untuk peribadatan.
Selanjutnya, lilin dibiarkan menyala dan klenteng dikunci dari luar.
Pihak klenteng menduga kebakaran berasal dari lilin di altar.
Pasca kebakaran, Polres Mojokerto memasang garis polisi.
Polisi juga sedang memeriksa rekaman CCTV saat kelenteng terbakar.
Untuk memastikan penyebab kebakaran,
Polisi akan melakukan olah TKP di lokasi.
Dengan mendatangkan tim Labfor Polda Jawa Timur.
Tim Liputan, CNN Indonesia.